Sawadika, penyajiannya berasa di Thailand ya, tapi ini di Surabaya.
Wah, deretan wajan-wajan besar ini langsung bikin selera makan saya timbul. Ada kerang,
Kepiting, lobster, kreco alias keong sawah, ceker, kepala ayam, sampai pentol setan.
Pentol ini katanya super pedas. Nah, ada satu tips nih dalam mengolah seafood.
Bercangkang dari sang pemilik kedai ini. Yuk kita simak. Harus bersih. Ini kan pertama.
Apa datang itu kan masih ada karang-karangnya kotor gitu, harus dikosek satu persatu.
Cabuti bulu-bulunya ini. Menariknya lagi, olahan seafood ini dihargai mulai
Rupiah per porsi. Wah, kita bisa pilih yang banyak nih. Hah, menikmati makanan.
Menurut saya itu tidak hanya masalah rasa, tapi teknik atau cara menikmatinya.
Kayak misalnya kerang hijau ini pertama dicelup, habis itu dijilat, terus dibuka.
Wow, isinya ya. Terus dimakan. Bisa pas gitu loh. Isi daging dari kerang hijau ini berpadu.
Sama saus padang. Habis itu kulitnya dibuat sendok. Seruput. Bener-bener surga dunia.
Kalau mau cara lain bisa pakai tusuk gigi. Seruput, cungkil, lalu nikmati. Yummy. Oh iya, sebelum
Seramai ini pelanggannya, pemilik kedai di Jalan Jolotundo, Surabaya ini sempat berjualan seafood.
Keliling loh. Wow, sukses terus ya, Bu. Lanjut, kita bergeser ke selatan Surabaya, Sidoarjo.
Itu terkenal sebagai kota udang.
Nah, kali ini kita akan menikmati mbahnya udang.
Ini dia mbahnya udang lobster.
Bertempat di perumahan Delta Sari Waru Sidoarjo.
Sekumpulan anak muda menjual hidangan dari lobster yang dibudidayakan sendiri.
Pelanggan bisa pilih sausnya sendiri.
Mulai dari saus padang, saus black pepper atau lada hitam,
Sampai saus telur asin.
Emang bener-bener beda loh.
Kalau yang live atau masih dari hidup itu.
Itu ternyata itu lebih juicy gitu loh.
Jadi sampai bisa kita sedot gitu.
Benar-benar surga dunia.
Oh iya, sang pemilik kedai memilih menu lobster air tawar.
Karena ada alasannya loh.
Apa tuh kira-kira?
Tekstur rasanya dan tekstur kekenyalannya itu seperti seafood.
Kalau kekenyalannya dia seperti udang, rasanya itu seperti kepiting.
Olahan lobster segar ini dibanderol mulai Rp45.000 per porsinya.
Wida Subianto Agadipa, Jawa Timur.